Adapun kunjungan FIFA nanti akan mengecek mengenai kesiapan venue, kualitas lapangan.
Kesiapan tim service, ya di situ ada akomodasi, tim manajemen dan lain-lain.
Dan juga untuk khususnya renovasi daripada tentu lapangan baru yang kita usulkan.
Seperti JIS di sini juga jangan nanti jadi polemik lagi ya. Nanti ini kita kan mau mensukseskan U17.
Di sini jelas FIFA bilang salah satunya ini memang harus diperbaikin karena tidak ini akan menjadi.
Major risk untuk saat pelaksanaannya. Jadi memang mesti diganti.
Jangan nanti ada polemik seakan-akan kita mempolitisir isu rumput.
Dan tentu di sini ada catatan-catatan lain yang nanti bisa sebagai bahan referensi.